Mama di mana sekarang?
Mama di rumahnya.
Ngapain sih mama ke sana?
Makin sering papa ke sana dan ketemu Al.
Bisa makin cepat kebongkar rahasia gue.
Aku udah di depan rumah mama loh sekarang.
aku kangen lo
Aku kangen banget sama masakan mama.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
Kiki tinggal ya, Mas, ya.
Papa mau ngobrol sebentar ya.
Mah, pinjam Rena sebentar.
Iya, boleh dong.
Rena sama papa dulu ya.
Rena duduk dulu di sini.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
Kertas yang ada di laci sini nggak?
Lihat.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
Buat bikin pesawat, Pa.
Apa ada di halaman ya?
Sampai telat makan ya, Bu, ya.
Terima kasih ya.
Oke, kalau gitu saya permisi ya, Dok.
Mas, ini ya resep saya.
Mohon ditunggu ya, Bu. Oke.
Lagi. Iya, Mas Chandra, apa kabar?
Mas Chandra, apa kabar?
Mas Chandra kenapa?
Lagi berobat sekarang di Jakarta.
Oh gitu, kita udah lama banget gak ketemu ya, Mas Chandra.
Ya, kan kamu tinggal di luar negeri.
Iya, Mas Hendra juga kalau nggak salah tinggal di luar Jakarta kan?
Oh, di Malang. Jadi sekarang lagi ke Jakarta sekaligus berobat atau?
Sekarang kita tuh tinggal di rumahnya Nino.
Udah di Jakarta terus. Jakarta terus.
Suamiku.
Bagus deh kalau gitu.
Daripada jauh-jauhan terus ya kan.
Good to see you. Baru aja kemarin ya. Iya.
Dia cerita sama saya. Kalau dia ketemu sama.
Dan saya ajak dia untuk suruh ketemu sama kamu.
Eh, nggak taunya ketemu di sini.
Iya ya, tapi rumah sakit terus.
Kita kalau.
Kedua kali rumah sakit lagi.
Iya, ayo ketemuan yuk.
Gimana kalau kita janjian makan siang ya, Pak?
Kalau gitu nomor telepon dong.
Kita kemarin lupa tukeran ya.
Makanya buru-buru sih kemarin.
Aduh, senang sekali.
Sehat-sehat ya Mas Chandra ya.
Mas Chandra, sampai ketemu besok.
Udah gak jauh-jauhan lagi.
Saya.
Ribu, oke. Pakai kartu ya.
Gue beli tas baru buat mama.
Mama pasti suka.
kalau nggak sama aku kasih uang lagi
kenapa dibuka buka sih
Gak ada orang, pergi semua.
Mirna ke belakang dulu sebentar.
aku tinggal sendiri
Mama di mana sekarang?
Mama di rumahnya.
Ngapain sih mama ke sana?
Makin sering papa ke sana dan ketemu Al.
Bisa makin cepat kebongkar rahasia gue.
Aku udah di depan rumah mama loh sekarang.
Tapi ternyata mama nggak ada di rumah.
Giliran aku datang aja.
Udah gitu aku bawa hadiah loh buat mama.
Mama pasti suka.
Aku tahu aku salah kemarin.
Aku terlalu keras sama mama.
Tapi kan mama tahu sendiri.
Aku dalam situasi yang serba salah.
Aku gak ada maksud untuk nyakitin hati mama.
Elsa adalah anak kandungku.
Dan meskipun Elsa memang sudah bersalah.
Aku tetap gak tega membiarkan Elsa menderita.
Aku tunggu ya, Ma.
Mungkin aku harus lebih mengawasi Elsa.
Supaya dia nggak manja.
Dan tidak membuat masalah lagi.
Sayang. Opa, kita main pesawat.
Habis kertasnya soalnya.
Pak, tadi yang buat pesawat-pesawat ini Papa ya?
Ya, tadi Rena minta dibikinin pesawat satu.
Nah, dari satu ke dua ke tiga.
Akhirnya jadi sebanyak ini deh.
Maaf ya jadi bikin kotor.
Papa main pesawat pesawatan sama Reina.
Jangan-jangan papa udah lihat lagi surat itu.
Tapi sikap papa masih tenang-tenang aja.
Berarti papa belum lihat surat itu.
Gue mau tanya Andin deh.
Tapi takut papa denger terus curiga.
Pesawatnya banyak ya kamu minta sama Pak ya.
Pa, kita pulang sekarang yuk.
Elsa udah nungguin di rumah ternyata.
Oh, Elsa mau datang?
Udah di rumah.
yaudah kita pulang sekarang yuk

Jadi papa tuh tadi yang maksa datang sini karena katanya kangen sekali sama Rena.
Din, kamu kenapa, Din?
Apa kamu jangan-jangan hamil?
Enggak, mah, aku masuk angin.